Dan di segmen Morning Tips pagi hari ini kita akan menyajikan sebuah hidangan yang simple tapi tetap enak dan juga pasti disukai oleh anggota keluarga Anda.
Kita akan membuat sushi dua warna.
Nah, untuk membuat sushi dua warna ini bahan-bahan yang kita butuhkan gampang, mudah sekali kita dapatkan. Kalau kita jalan-jalan ke supermarket, semua pasti mudah kita temui.
Yang pertama, kita membutuhkan nori atau rumput laut.
Kemudian kita butuh timun, telur dadar, ada sosis juga.
Kemudian kita butuh juga nasi. Nasinya ini bisa diberi warna, pewarna makanan ya, yang safe banget buat dimakan.
Kemudian nasi putih, tak lupa juga kita butuh mayones dan juga sedikit minyak wijen.
Nah, langsung saja ya kita akan membuat sushi dua warna ini.
Yang pertama kita lakukan adalah jadi.
Kita ambil dua lembar nori.
Pastikan bahwa yang kasar, kan nori ada dua sisi ya.
Yang kasar ini adalah yang di bagian atas.
Selanjutnya, kita ambil nasinya.
Ini saya tidak pakai sarung tangan ya, karena tangan saya sudah bersih.
Karena kalau pakai sarung tangan, apalagi sarung tangan plastik, itu lengket banget di tangan, susah diaturnya.
masukkan ke dalam nasi
Ini kita ratakan di sepanjang nori.
masukkan ke dalam nasi
Tidak sampai ujung ya, tapi cukup.
masukkan ke dalam nasi
masukkan ke dalam nasi
Ya.
Norinya ini bisa kita pilih nori yang plain, rasanya plain, atau nori yang sudah berbumbu.
Dan untuk pilihan nasinya, kita pilih nasi yang pulen, jangan kita pilih nasi yang perak.
Kemudian kita susun dulu ya.
Kita letakkan dulu telur dadar.
Baru.
kemudian kita susun
Kemudian kita letakkan timunnya.
Kita beri mayonnaise.
Oke, ini sudah.
Selanjutnya kita bergeser ke satunya lagi.
Kita ambil nasi yang warna merah.
Kalau misalnya Anda tidak suka warna merah tapi lebih suka warna biru misalnya, Anda bisa menggunakan air bunga telang tuh.
Atau misalnya nasinya sudah dimasak.
Bersama dengan air bunga telang. Jadi warnanya nanti akan biru-biru agak ungu gitu. Itu cantik juga.
Kita tahu bahwa bunga telang itu juga banyak antioksidannya kan gitu.
Kemudian perlakuan yang sama kita letakkan di nasi yang merah.
Kemudian ini kita gulung. Ini saya menggunakan gulungan spesial yang memang sering digunakan oleh sushi ya.
Jadi terbuat dari bambu. Ini mudah sekali kalau Bapak Ibu atau pemirsa jalan-jalan ke supermarket biasanya mudah untuk menemukan alat ini.
Ini kemudian kita gulung. Gulungnya tidak usah sampai full.
Kemudian ditekan, pastikan biar semuanya itu menyatu.
Nah, ini kan masih ada sisanya nih, keluar nih.
Baru kemudian ini kita tumpuk.
Baru kemudian ini nanti akan kita potong.
Kemudian kita tata.
Nah, cakep kan? Ini dia.
Sushi dua warna yang bisa Anda coba dipraktekkan di rumah, disantap bersama dengan anggota.
Seperti saya bilang di awal, sebenarnya nasi dan nori aja tuh rasanya udah enak banget.
Ini ditambah telur, tambah sosis, tambah dengan timun yang crunchy.
Teksturnya di mulut ada lembut, ada crunchy.